Sudah selfie gaya apa hari ini?
Tapi ingat, selfie juga ada etikanya.
Jangan sampai niat gaya berujung bahaya.
Seperti yang akan hadir di Redaksi Siang kali ini.
Kepanikan warga sempat terekam kamera saat seorang perempuan tersambar kereta.
Ketika sedang bersuah foto bersama tiga temannya di kawasan Cibangkong,
Kiara Condong, Kota Bandung, hari Minggu kemarin.
Warga sempat berteriak memperingatkan korban, namun terlambat.
Tubuhnya langsung dihantam kereta dan sempat terpental sejauh 5 meter dari lokasi kejadian.
Meski sempat mendapat pertolongan, korban meninggal dunia di rumah sakit.
Karena musik terlalu keras, para warga udah berteriak ke si ibu.
Awas ada kereta jadi nggak kedengar gitu.
Pas dia mau nyebrang pulang, kereta udah deket.
Akhirnya ya kena kereta itu.
Satu lagi nih, aksi selfie warga yang menantang bahaya.
Pasangan suami istri nekat selfie di bibir karang.
Saat kondisi gelombang tinggi.
Akibatnya keduanya langsung tergurung ombak.
Dan nyaris jadi korban keganasan laut pantai selatan.
Beruntung, petugas gabungan yang berjaga di pantai.
Dapat menyelamatkan kedua korban.
Peristiwa ini terjadi 17 Mei lalu di Pantai Karanghawu, Cisolok, Kabupaten Sukabumi.
Kedua pasutri ini akhirnya bisa terselamatkan oleh bantuan tim gabungan dan warga.
Setelah setengah jam tergulung oleh ombak.
Ya, selfie memang sudah jadi kebutuhan.
Terutama saat liburan atau bertemu teman-teman.
Sayangnya, banyak yang mengabaikan keselamatan.
Hanya demi unggahan foto di media sosial.
Nah, kali ini kita berbagi tips agar tetap bisa selfie dengan gaya.
Tanpa mengundang bahaya.
Pertama, jangan cari tempat yang aneh-aneh deh.
Seperti rel kereta, pinggir tebing, atau tepi sungai.
Memang lokasi itu biasanya menawarkan pemandangan yang lebih indah.
Jika lokasi sudah aman, bukan berarti Anda bisa pecicilan.
Kalau terlalu heboh sampai lompat-lompat, hati-hati bisa salah urat.
Ketiga, siapkan perangkat foto dengan baik.
Jangan sampai gagal fokus karena ribet dengan urusan pengaturan kamera.
Lalu patuhi peraturan dan standar keamanan yang ada.
Di beberapa lokasi ada yang melarang berfoto ria loh.
Atau di wilayah konflik.
Kalau masih nekat juga, siap-siap dikejar petugas jaga.
Yang gak kalah penting, tetap harus jaga etika ya.
Selfie lah di tempat yang semestinya, seperti di tempat wisata.
Bukan di lokasi bencana atau di sekitar orang-orang yang sedang berduka.
Itu sih cari ribut namanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.